Pada pemilihan kepala daerah di Kabupaten Purwakarta,
Enam partai politik dipastikan mengusung Anne Ratna Mustika sebagai calon Bupati Purwakarta.
Anne Ratna Mustika merupakan istri dari Dedi Mulyadi yang saat ini menjabat sebagai Bupati Purwakarta.
Yang juga maju sebagai calon wakil gubernur Jawa Barat mendampingi Deddy Mizwar.
Apakah ini fenomena dinasti politik atau kegagalan partai politik mencetak kader?
Pada pemilihan kepala daerah di Kabupaten Purwakarta.
Enam partai politik dipastikan mengusung Anne Ratna Mustika sebagai calon Bupati Purwakarta.
Majunya istri kepala daerah yang mencalonkan diri untuk melanjutkan kekuasaan suaminya.
Menurut Guru Besar Komunikasi Politik Universitas Pendidikan Indonesia Karim Suryadi,
Merupakan indikasi yang kurang baik bagi demokrasi dan kaderisasi di partai-partai politik.
Politik yang menggoda. Ini sebuah indikasi lampu kuning ya.
Bagi kehidupan demokrasi di Indonesia.
Sebab apabila kita menganggap bahwa berkah demokrasi itu
Memberikan kesempatan yang sama kepada setiap orang untuk memilih dan dipilih.
Dan artinya itu berarti bahwa tangga untuk kekuasaan itu terbuka dan akses bagi semua orang untuk itu.
Berarti itu sudah ditinggalkan.
Tetapi ini bukan salahnya istri-istri itu.
Tetapi ini adalah kelemahan partai politik dalam menciptakan ruang-ruang kaderisasi sebenarnya.
Sementara itu bagi Dedi Mulyadi,
Majunya Anne Ratna Mustika adalah sebuah bentuk regenerasi.
Oh enggak, itu proses regenerasi, nanti saya bisa jelaskan apa makna dari seluruh rangka itu. Kira-kira dukungan sudah? Enggak.
Yang kita ngitung itu adalah proses regenerasi pembangunan yang harus berjalan efektif. Dan
Mempersiapkan langkah-langkah yang baik buat Purwakarta.
Dinasti politik kerap dipermasalahkan ketika musim pemilihan umum atau kepala daerah tiba.
istilah ini menyebutnya
Memang seakan menjadi momok yang menakutkan.
Apalagi pasca terbongkarnya sejumlah kasus korupsi terhadap sejumlah pejabat dan keluarganya.
Menurut pakar kebijakan publik dari Universitas Padjadjaran,
Hal tersebut sebenarnya tidak perlu terlalu dikhawatirkan.
Karena selain tidak ada aturan yang dilanggar.
Hal tersebut juga berkaitan dengan hak asasi manusia yang diperbolehkan untuk memilih ataupun dipilih.
Selain itu, sistem pemerintahan Indonesia saat ini juga menjadikan pejabat sulit.
Untuk bisa berbuat sewenang-wenang.
Karena banyaknya aturan serta fungsi kontrol.
Mulai dari legislatif, masyarakat, hingga media massa.
Kenapa di satu sisi positif?
Karena bisa meneruskan berbagai macam kebijakan-kebijakan yang sudah berhasil.
Walaupun kita tidak bisa menutup mata.
Hal yang negatif muncul karena kronisme ya.
Kronisme kekeluargaan dan sebagainya.
Tetapi kan sebetulnya kalau kita lihat sekarang sudah ada tapis.
Sudah ada namanya apa?
Batasan-batasan ya.
Dia tidak bisa bergerak seperti politik dinasti yang terlalu kuat gitu.
Kan ada DPRD-nya, ada legislatifnya, kemudian ada masyarakat madani.
Yang selalu mengontrol kepala daerah.
Yogi menambahkan kontroversi dinasti politik ini memang muncul pasca tumbangnya Soeharto.
Yang kemudian disusul dinasti-dinasti lain.
Mulai dari Atut di Banten.
Dan terakhir yang cukup fenomenal adalah pasangan suami istri Wali Kota Cimahi, Itoh Tohija.
Dan Ati Suharti yang terjerat kasus korupsi.
Namun, jika dilihat di berbagai daerah lain bahkan di negara-negara maju seperti Singapura dan Amerika.
Dinasti politik ini banyak yang berhasil karena terjadinya program-program pembangunan dan kebijakan yang berkelanjutan.
Tim Liputan, Transmedia.